Bangunan dengan desain unik ini adalah sebuah museum dan perpustakaan.
Museum yang terletak di kota Dhahran, Arab Saudi ini diresmikan pada 2016 yang lalu.
Jika selama ini kita mengenal museum adalah tempat yang membosankan.
Tetapi di Ithro, kita tak akan pernah merasa bosan.
Karena hampir di setiap sudutnya memiliki makna tersendiri.
Bangunan ini dihiasi dengan pipa minyak sepanjang 400 km.
Yang bermakna jarak antara Dhahran dan Riyadh Arab Saudi.
Dhahran memang dikenal sebagai ladang minyak yang dikelola oleh Aramco.
Selain itu, beberapa bagian dinding bangunan ini.
Juga diambil dari tujuh tanah yang berasal dari tujuh wilayah di Arab Saudi.
Ini untuk melambangkan bahwa museum ini adalah tempat berkumpulnya beragam budaya yang ada.
Dalam bangunan museum yang terletak di ladang minyak Aramco pertama ini,
Menyimpan beragam koleksi sejarah perkembangan Arab Saudi.
Dan juga koleksi modern para seniman.
Jadi di museum ini kita bisa mencoba.
VR atau virtual reality untuk melihat beberapa masjid yang ada di dunia.
Karena selain maket-maket yang dihadirkan di sini.
Kita juga bisa melihat secara langsung bagaimana kondisi masjid yang ada di sana.
Saya akan cerita nanti ya, saya pakai dulu.
Oke, jadi saya di sini bercerita tentang salah satu masjid.
Yang luar biasa bagus, luar biasa indah.
Masjidnya berdinding merah dan juga putih.
Dan suasana sangat ramai.
Jadi seolah-olah kita diajak ke sana buat jalan-jalan ke masjid tersebut.
Selain menyimpan koleksi sejarah dan karya seniman modern,
Museum yang bangunannya melambangkan semburan minyak di antara bebatuan ini.
Juga terdapat perpustakaan.
Bahkan, perpustakaan menjadi bagian terbesar dari kawasan Ithro.
Museum terdapat di lima lantai bangunan ini.
Dengan pembagian yang beragam seperti buku sejarah Arab,
Buku untuk anak-anak, buku umum, dan lainnya.
Dengan jumlah koleksi 400 ribu buku.
Ruangan yang cukup nyaman membuat pengunjung yang datang betah berlama-lama di perpustakaan.
Fascinating, impressive, full energy.
And look like the library looked like inspired by Guggenheim Museum in New York.
I love.
The energy.
And a wonderful.
Fabulous. With texture.
Yeah. Most like. Most like.
Architecture, the buildings architecture.
Jadi, jika selama ini kita hanya mengenal Arab Saudi hanya dari semenanjung bagian barat saja.
Tidak ada salahnya jika kita melihat semenanjung timurnya yang juga memiliki banyak hal menarik seperti Museum Ithra ini. Alfian Raharjo, Andriawan Saputra, Dhahran, Arab Saudi.